Tanti, bangun, Tanti.
Tanti bangun, Tanti, please.
Dia jatuh dari tangga.
Kamu ngapain di sini?
Kalau aku ke dokter kan.
Penyakit seperti kamu.
Jangan ngeluyur ke mana mana.
Jadi ngerepotin orang.
Gue gak mau nyusahin Riri.
Gue harus bisa kerja.
Gue pakai duit ini buat.
Daripada pas ngelamar kerja gue.
apa yang kamu tahu
Ntar malah gak diterima.
Seandainya kamu istri aku, Ri, tentu kita nggak perlu kucing-kucingan seperti ini.
Aku bilang apa sama kamu, kamu gak mungkin bisa jalan sendiri.
Aku bantuin ya.
Aku bisa sendiri.
Haris pasti bawa Riri ke rumah sakit ini. Karena rumah sakit ini paling dekat.
Tapi di mana mereka?
di rumah sakit ini
Tempat periksa jantung di mana ya?
Aku udah gak tahan.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan, Pak.
Kandungan istri Bapak baik-baik saja.
Tapi lain kali jangan sembarang minum ya, Bu, ya.
Nanas itu tidak boleh dikonsumsi selama kehamilan.
Karena dapat menyebabkan kontraksi sebelum waktunya, Pak.
Hal itu terjadi akibat dari enzim bromelain yang terkandung dalam nanas.
Kontraksi rahim ini bisa membahayakan janin yang ada di dalamnya.
Makasih ya, Dok.
Nanas itu tidak boleh dikonsumsi selama kehamilan.
Karena dapat menyebabkan kontraksi sebelum waktunya, Pak.
Hal itu terjadi akibat dari enzim bromelain yang terkandung dalam nanas.
Sehingga mengakibatkan rahim akan berkontraksi.
Kontraksi rahim ini bisa membahayakan janin yang ada di dalamnya.
kontraksi rahim ini bisa membahayakan janin yang ada di dalamnya

makasih ya dok
Ternyata mereka di sini.
Andai Haris perhatian dan sayang seperti itu sama aku.
Selamat ya, Pak.
Tolong dijaga dengan baik ya, Bu, ya.
Iya, makasih ya, Dok.
Makasih ya, Dok.
Kalau begitu saya tinggal dulu.
Makasih ya, Dok.
Aku udah gak sabar nunggu dia lahir.
Aku udah gak sabar sebentar lagi jadi.
Aku harus memperjuangkan dan mempertahankan rumah tanggaku.
Aku yang paling berhak atas Haris.
Karena aku istrinya.
Aku harus pergi sekarang.
Sebelum semuanya melihat aku.
jadi kalau masalahnya selesai
ya dulu beli lagu
Ya Allah, sebelum aku
Mati, izinkan aku.
Untuk bisa memberikan keturunan.
Untuk istriku, sehingga saat aku tidak ada.
Istriku tidak akan kesepian.
Karena ada anak kami yang akan menjaganya.
Jangan pernah putus harapan, Pak.
Usia itu ada di tangan Allah.
Data medis tidak sepenuhnya benar.
Terima kasih ya, Dok.
Untung aja anak kita kuat.
Kalau sampai kenapa-napa sama anak kita.
aku pasti akan
Jangan nyalahin Tanti terus.
Tanti tuh berusaha untuk jadi istri yang baik buat kamu.
Harusnya kamu melakukan hal yang sama.
Mencoba menjadi suami yang baik buat dia.
Mau aku melakukan itu?
Aku gak punya pilihan selain menjalani ini semua, Riz.
Walaupun hatiku pedih.
Kamu udah janji untuk menjauhi Haris.
Dan kamu udah janji untuk menjauhi rumah tanggaku.
Tapi apa sekarang buktinya?
Nanti aku nggak bermaksud.
Kamu tahu, Ri?
Tanti. Tanti, bangun, Tanti.
Tanti bangun, Tanti, please.
Dia jatuh dari tangga.
Kamu ngapain di sini?
Aku gak mungkin bilang sama Andi kalau aku ke dokter kan.